Abang kok ngurusin dia melulu sih?
Lu gimana sih, Yang?
Badan segede gitu masa abang kurusin?
Kang Tisna mau ke mana?
Kakak, minta minum.
Tukang ojeknya lagi pada nggak ada.
Iya, saya juga udah lihat.
Sambil nunggu, ngedawet aku dulu dong.
Boleh deh, tapi gulanya jangan kebanyakan.
Iya, Bang Ojak.
Cuy, jangan ditarik dulu dong, cuy.
Beliau lagi pesen es dawet aku.
Kalau begitu dibungkus aja.
Ya dibungkus sama gelas plastik.
Kakak Amin, nanti Rika tanya-tanya ya di konter.
Siapa tahu ada lowongan, kakak.
Makasih, Neng Rika.
Kepedesan ya kakak baksonya.
Minum kakak kalau pedes. Iya. Bang Ojak, kalau Bang
Satpam lagi di kampus.
Kayaknya ada lowongan deh.
Ya, Bang Ojak.
Ini baju saya kena es dawet.
Habis saya seneng denger Bapak ada lowongan kerja nih buat si Dedi.
Saya nggak bilang ada.
Saya cuma bilang kayaknya ada lowongan deh.
Jadi totalnya berapaan?
Bakso 2 totalnya 20.
Makasih, Bang Ojak.
Tadi Bang Deddy ke rumah.
Apa ada lowongan di kampus Bapak?
uma dua tiga
prawal saja bawah ceritanya

Saya, ngejek saya. Lah.
Apa lu? Gak terima marah sama gue?
Ya udah, Det, gue tunggu kabar dari lo ya.
Abang kok ngurusin dia melulu sih?
Lu gimana sih yang badan segede gitu masa abang kurusin?
Kang Tisna mau ke mana?
Kok jawabannya gitu?
Gak ada apa apa, Kang.
Saya cuma gak mau bicara sama pagar yang makan tanaman.
Abang kasian sama si Deddy, tanggungannya banyak.
Mas, anterin gue ke dalam.
Lo gak mau?
mas aku mau pergi
Sama teman saya aja nih, Tisna.
Jangan sama saya atuh.
Biar nggak terjadi apa-apa dengan motor saya.
Iya, Bang, berangkat.
mas aja bang
Jak.
Mbak, maaf ya, tukeran. Saya perlu sama si Ojak.
Mbak Rika, maaf ya, Mbak Rika ke depannya sama Tisna dulu.
Makasih ya, Mbak.
Masya Allah, Neng Rika, tunggu.
Neng Rika, tunggu.
J, kontrakan gue yang di pinggir jalan.
Oh, yang deket gardu listrik.
Lu cariin dah.
Yang mau beli.
Ntar lu gue kasih komisi.
Ntar ya gue cariin musuhnya.
Kan gue minta tolong nyari yang mau beli.
Ngapa nyari musuh?
Gak paham juga.
Neng Rika.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.